Pak Jokowi, ada Pak SBY, ada Ibu Megawati. Saya pikir itu pemimpin-pemimpin besar.
Yang masing-masing punya capaian-capaian yang besar.
Ide Pak Prabowo soal Presidential Club ini sesuatu yang sangat positif.
Dan memang banyak juga dilakukan, ya, terjadi di negara-negara lain.
Semangatnya adalah bagaimana segala capaian.
Segala hasil positif yang pernah didapatkan oleh pemerintahan-pemerintahan sebelumnya.
Agar bisa terus dilanjutkan.
Jadi kalau kita pengen menanyakan misalnya program yang belum selesai di masa lalu,
Tempat apa namanya bertanya yang paling tepat adalah memang orang yang mengerjakannya di masa lalu.
Jadi pemerintahan Pak Prabowo tidak mulai dari nol.
Dalam melakukan pengelolaan negara ya ke depan.
Melanjutkan yang sudah didapatkan oleh presiden-presiden sebelumnya.
Saat ini kan ada Pak Jokowi, ada Pak SBY, ada Ibu Megawati.
Saya pikir itu pemimpin-pemimpin besar yang masing-masing punya capaian-capaian yang besar.
Kita berharap memang hal tersebut bisa benar-benar.

Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.